Menyebut kebakaran yang muncul tidak besar, namun lokasi ini dekat dengan 3 tabung gas propana.
Dua kapal pemadam kebakaran telah dikerahkan ke Pulau Liberty untuk memadamkan kebakaran.
Dalam proses evakuasi menggunakan kapal feri untuk menampung ribuan pengunjung.
Sementara itu perahu yang mengarah ke Pulau Liberty diberhentikan.
Penyebab kebakaran juga masih dalam penyelidikan.
Tidak ada korban dalam insiden ini.
Para pecinta skuter antik se-Indonesia berkumpul di Kediri, Jawa Timur untuk memeriahkan festival skuter tahunan.
Penggemar skuter mulai usia remaja hingga paruh baya menunjukkan kecintaan terhadap Vespa, skuter ikonis asal Italia itu.
Salah satu kegiatan dalam festival ini adalah balapan skuter.
Skuter-skuter ini dipoles sedemikian rupa agar mampu menjadi yang tercepat di trek balapan Gor Jayabaya beberapa waktu lalu.
Selain bala, panitia juga menggelar lomba menghias skuter antik.
Setiap peserta di kompetisi diharuskan memiliki kendaraan bermesin Vespa.
Beragam bentuk skuter hasil modifikasi juga ikut ditampilkan dalam lomba.
Beberapa bahkan dimodifikasi menyerupai kendaraan tank tempur lengkap dengan tiruan senapan mesin.
Kita lanjut ke informasi dari dunia olahraga. Shooting guard senior San Antonio Spurs, Manu Ginobili.
Memutuskan untuk pensiun dari dunia basket NBA.
Ginobili yang berusia 41 tahun memutuskan pensiun setelah berkarir selama 16 tahun di Liga Basket NBA.
Pria asal Argentina ini sebenarnya masih terikat kontrak satu tahun lagi bersama San Antonio Spurs.
Namun ia memilih untuk mengakhiri karirnya sebelum musim NBA 2018.
Selama 16 tahun berkarir di NBA, Ginobili hanya memperkuat San Antonio Spurs.
Ginobili juga turut mengantarkan San Antonio Spurs juara NBA sebanyak 4 kali.
Ia terpilih masuk ke dalam tim NBA All-Star sebanyak dua kali, yaitu di 2005 dan juga 2009.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi. Terima kasih.